Termasuk pre-matchnya tadi yang disebutin sama Ratri emang benar.
Karena presiden sebelum-sebelumnya kemudian pulang ke tempat masing-masing gitu.
2024 tetap akan maju, apa pun nanti jabatan yang mau Senayan ataupun balik ke bupati atau lebih tinggi lagi.